Banjir yang merendam ratusan rumah warga di Desa Karangligar, Karawang, Rabu malam mulai surut.
Sebelumnya banjir sempat merendam kawasan itu hingga 1,5 meter.
Warga di Kampung Pengasinan, Desa Karangligar, Kabupaten Karawang terpaksa bermalam dan mengungsi di pelataran toko milik warga.
Mereka enggan mengungsi karena tempat pengungsian jauh.
Tawaran petugas agar warga menginap di kantor desa juga ditolak warga.
Mereka memilih untuk bertahan di rumah tetangga atau di rumah mereka sendiri.
Sementara itu ketinggian air kini sudah mulai surut dibanding Rabu siang. Hasil pantauan kami tadi jam 18 waktu Indonesia bagian Barat, air sudah.
Surut, walaupun perlahan ada penyurutan. Ketinggian air berapa, Pak, sekarang, Pak? Untuk saat ini yang terendah sekitar 30 cm, yang paling dalam di ujung itu 150 cm. Sebelumnya banjir sempat merendam ratusan rumah di kampung yang sama.
Tingginya mencapai 1,5 meter.
Pihak desa terpaksa membuat tempat pengungsian di pelataran Desa Karangligar.